Arbitrase Olahraga Dunia atau CAS belakangan ini ramai dibahas setelah Komite Olimpiade Indonesia atau KOI.
Berencana menggugat BWF ke sana.
Lantas apa yang dimaksud dengan arbitrase dan kasus apa saja yang pernah ditangani oleh CAS?
Saya akan membahas lengkapnya berdasarkan riset tim Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat apa itu arbitrase.
Arbitrase adalah cara penyelesaian suatu sengketa perdata di luar peradilan umum.
Ini kita lihat perjanjian perdata yang diputuskan pihak ketiga yang disebut arbiter.
Jadi nanti yang memutuskan adalah para arbiter.
Nah, ini para arbiter ini punya profil yang macam-macam ya.
Kemudian arbitrase ini atau peradilan menggunakan forum tribunal yang dibentuk khusus oleh orang.

Sebuah kelompok atau beberapa kelompok yang kemudian dinilai berkepentingan untuk menyelesaikan sengketa tersebut.
Poin yang membedakan antara pengadilan dan arbitrase adalah.
Bila jalur pengadilan menggunakan satu peradilan permanen atau standing court.
Sedangkan arbitrase menggunakan forum tribunal yang dibentuk khusus untuk kegiatan tersebut.
Nah, kalau ini adalah yang ramai kemarin kita tahu bahwa.
Koi berencana melaporkan BWF.
Atau BWF ke CAS atau Arbitrase Olahraga Internasional.
Kita lihat dulu ini backgroundnya dari cast ini.
Cash ini pertama kali berdiri di tahun 19.
Ini adalah CAS ini adalah lembaga independen dari organisasi olahraga mana pun.
Untuk memfasilitasi penyelesaian sengketa terkait olahraga.
Mereka menyelesaikan melalui arbitrase atau mediasi melalui aturan prosedural.
Yang disesuaikan dengan kebutuhan spesifik.
Cash sendiri ini ditempatkan di bawah otoritas administratif dan keuangan.
Dari Dewan Arbitrase Internasional untuk Olahraga atau ICAS.
Para arbiter, nah ini CAS ini punya 300 orang atau 300 arbiter.
Ini arbiter ini bisa macam-macam ya backgroundnya.
Mereka dipilih karena pengetahuan khusus mereka tentang arbitrase dan hukum olahraga.
Ini ada di 87 negara.
Kemudian untuk
Sengketa akibat hubungan kontrak atau gugatan, prosedur arbitrase biasa.
Atau prosedur mediasi berlaku.
Untuk sengketa akibat keputusan yang diambil oleh Badan Internal Organisasi Olahraga.
Prosedur arbitrase banding berlaku.
Dan dalam kasus prosedur banding, salah satu pihak dapat mengajukan banding.
Hanya jika melakukan semua upaya hukum internal organisasi olahraga yang bersangkutan.
Dan rata-rata CAS ini menangani 300 kasus per tahun.
Nah, ini yang ramai kemarin di tahun 2020.
Ini adalah kasus-kasus yang ditangani oleh arbitrase olahraga internasional.
Pada 2020 setidaknya ada 4 kasus sengketa yang diselesaikan di arbitrase olahraga internasional.
Salah satunya yang ramai adalah Manchester City melawan UEFA.
Seperti diketahui, Manchester City dihadapkan pada hukuman larangan bermain.
Di kompetisi Eropa selama 2 musim oleh UEFA setelah.
Kedapatan melanggar aturan FFP atau Financial Fair Play.
Tuntutan ini membuat The Citizen mengajukan banding agar tuntutan tersebut dicabut.
Selain itu juga ada kasus-kasus lain.
Salah satunya adalah soal sengketa tuduhan doping.
Yang juga ditangani oleh arbitrase olahraga internasional.